Dan Ketua PSSI Edi Rahmayadi memastikan tim nasional akan tetap dilatih Luis Mia.
PSSI akan segera membuat nota kesepakatan kontrak dengan Luis Mia.
Ketua PSSI Edi Rahmayadi membantah telah terjadi kebuntuan negosiasi dengan pelatih Luis Milla yang dinilai terlalu mahal.
Rencananya hari Kamis, pelatih Luis Milla akan tiba di Indonesia setelah menyelesaikan pendalaman ilmu kepelatihan di negaranya.
Menurut Edi, kedatangan Mia ke tanah air menjadi bukti telah sepakatnya PSSI dengan Mia untuk terus melatih tim PSSI.
Namun Edi Rahmayadi enggan menyebut harga kontrak yang berhasil disepakati kedua belah pihak.
Dengan kesepakatan ini artinya timnas Indonesia yang akan berlaga di Piala AFF 8 November hingga 19 Desember 2018 nanti akan tetap dilatih Luis Milla. Adakah target semifinal ini menjadi beban tersendiri atau tidak, atau justru mungkin menilainya target empat besar ini realistis untuk timnas kita di Asian Games?
kedatangan ini artinya tim nasional indonesia yang akan berlagak di piala aff delapan november hingga sembilan belas desember dua ribu delapan belas nanti akan tetap dilatih louis mia
kedatangan ini artinya tim nasional indonesia yang akan berlagak di piala aff delapan november hingga sembilan belas desember dua ribu delapan belas nanti akan tetap dilatih louis mia